Harga sejumlah bahan pangan di Kota Bandung, Jawa Barat masih tinggi.
Beberapa komoditas yang mengalami kenaikan harga paling tajam adalah daging ayam dan cabai merah Tanjung.
Tingginya harga kedua komoditas ini dikeluhkan konsumen.
Salah satunya Deza. Wanita yang sehari-hari berjualan ayam penyet ini mengaku harus mengeluarkan modal lebih banyak untuk berjualan.
Nambah modal, keuntungannya dikit, nggak bisa nyimpan uang juga sih.
Biasanya kan nyimpen kayak misalnya penghasilan 2 juta, nyimpen 500 lah anggapannya gitu. Ini sekarang nggak bisa.
Berdasarkan pemantauan di Pasar Kosambi, harga ayam potong saat ini naik dari Rp38.000 menjadi Rp42 hingga Rp44.000 per kilogram.
Sementara itu, harga cabai merah Tanjung juga naik dari Rp40.000 menjadi Rp80.000 per
Begitu juga di Pasar Astana Anyar.
Saat ini ayam potong dijual Rp45.000 per kilogram dari harga normal Rp36.000.
Adapun cabai merah Tanjung dijual Rp68.000 hingga Rp80.000 per kilogram dari harga normal Rp40.000.
Sekintal 20, kadang sekintal, kalau sekarang hampir kadang setengahnya 82 kilo.
22 kilo, tergantung ayam gede kecil besarnya gitu.
Iya, terasa.
Pahitnya sekarang jualan.
Iya, jadi dikurangin biasanya pemakaian sekilo mungkin jadi sedikit, seperempat gitu.
Tapi tetap.
iya tapi tetap aja dicari dibeli
Ya, meskipun mahal.
Menanggapi hal itu, Kepala Bidang Distribusi Perdagangan dan Pengawasan Kemetrologian
Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Bandung, Meiwan Kartiwa mengungkapkan,
Berdasarkan pemantauan di sejumlah pasar, harga daging ayam dan cabai merah Tanjung naik.
Menurut dia, hal itu terjadi karena sejumlah faktor.
Dan banyak juga peternak yang membatasi produksi daging ayamnya karena harga pakan yang sudah mulai naik ini, seperti itu.
Kemudian untuk cabai merah ini salah satu.
Faktor-faktor yang menjadi penyebab kenaikannya adalah faktor cuaca yang hujan dan kemarau yang tidak menentu.
Kemudian juga adalah masa tanam, masa panen yang belum dimulai.
Untuk menstabilkan harga daging ayam dan cabai, pihaknya terus memantau harga dan ketersediaan.
Baik di tingkat pengecer maupun distributor.
Selain itu, koordinasi dengan distributor dan daerah penghasil terus dilakukan.
Sebab kenaikan harga daging ayam dan cabai.
Tidak hanya terjadi di Kota Bandung,
Tetapi juga hampir di semua daerah.